Indo-Pacific Economic Framework atau IPEF yang digagas Amerika Serikat Mei 2022.
Fokus memperkuat empat pilar utama.
Yakni pilar perdagangan, pilar rantai pasokan, pilar energi hijau, dan pilar fair economy.
Negara anggotanya, Australia, Selandia Baru, Fiji, India, Jepang, Korea Selatan, Indonesia, Malaysia,
Brunei Darussalam, Filipina, Singapura, Thailand, Vietnam, dan Amerika Serikat.
Saling memperkuat kerjasama dagang dan meningkatkan investasi, terutama terhadap empat pilar utama.
Salah satu pilar yang hangat dibahas adalah pilar energi hijau.
Di tengah krisis energi global saat ini, sejumlah negara terus mengembangkan sektor energi ini.
Salah satunya Indonesia.
Kekayaan alam yang besar membuat Indonesia memiliki peran penting dalam peta energi hijau dunia.
Dan diharapkan mampu meraih momentum ini.
So there's a lot of momentum on bringing about the green transition.
And the IPEF is well suited, again, to help countries figure out
dan bagaimana mereka melakukan itu dengan cara yang membentuk jaringan penyelenggaraan
While enhancing efficiency.
And so this is a really great position for Indonesia to be.
To figure out not only interregionally with the kind of closer neighborhood of
IPOF participants, but also for the United States.
indonesia terus mengembangkan energi hijau
Sektor energi hijau nasional, terutama industri baterai.
Investasinya pun terus ditingkatkan demi memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Dan mengejar pasar energi baru terbarukan global, termasuk pasar Amerika Serikat.
Kita menyampaikan bahwa justru mereka membuat EV manufacturingnya.
Baterai ini tidak hanya untuk pasar Indonesia saja.
Justru ini akan menjadi hub untuk ekspor mereka terutama di negara-negara ASEAN.
Di region. Kemudian juga ke negara-negara lain. Jadi
Itu yang kita ingin sampaikan bahwa kita menjadi suatu hub untuk mereka melakukan investasi di kita.
Kemudian melakukan ekspor ke negara-negara lain.
Jadi tidak serta merta hanya untuk market di Indonesia saja.
Dan akan lebih baik lagi juga kalau bisa sampai ke US.
Tapi menurut saya kita bisa cover Asia saja itu sudah sangat-sangat baik.
Organisasi yang menaungi para pengusaha negeri Paman Sam ini menilai.
Indonesia harus terlebih dahulu meningkatkan standar lingkungannya.
Asal sumber energi yang dipakai dalam berproduksi.
Hingga inovasi teknologi hijau di sektor ini.
Agar mampu masuk dan diterima pasar dunia.
And we're seeing some developments that could challenge Indonesia in some of their export hopes.
Because the manufacturing of some products may not have all the environmental standards that people are looking.
But from our point of view, as Americans, we want to see a cleaner supply chain anyway, and Indonesia.
Should be able to join us. Target bauran energi baru dan terbarukan Indonesia sebesar 25% di tahun 2025. Namun per Oktober 2022,
Menurut Kementerian Investasi BKPM, share EBT Indonesia masih rendah.
Yakni 14,7%, dan nilai ini jauh tertinggal bila
Dibandingkan rata-rata share negara ASEAN, yaitu 33,5%. Butuh usaha keras agar ambisi menjadi role player di sektor energi.
Hijau dunia bisa tercapai. Ruli Kurniawan.
Septiadi Pradana, Amerika Serikat.